Sebanyak 15.110 pemain angklung dari berbagai kalangan usia dan latar belakang.
Berhasil mensukseskan Indonesia meraih Guinness World Record kali ini.
Agenda ini merupakan inisiasi organisasi Aksi Solidaritas Kabinet Indonesia Maju.
Atau Oase IKM sebagai aksi nyata pelestarian angklung.
Yang sudah diakui sebagai warisan budaya tak benda sejak tahun 2009.
Kementerian Pendidikan Kebudayaan Riset dan Teknologi.
Bermitra bersama komunitas Saung Angklung Ujo dalam persiapan peraihan rekor dunia ini.
Presiden serta Wakil Presiden Republik Indonesia hadir untuk menyaksikan pencatatan sejarah rekor dunia Indonesia.
Para pemain angklung menampilkan dua lagu, yaitu Berkibarlah Benderaku.
Serta lagu perdamaian Wind of Change.
Setelah melalui serangkaian penilaian dari perwakilan Guinness World Record.
Pegelaran ini sukses mendapat predikat sebagai
The largest angklung ensemble. In Indonesia, as of last month, Indonesia itself has 124 Guinness World
pemain angklung yang berharga adalah angklung ensemble
Pemain angklung bersorak gembira meraih Guinness World Record kali ini.